Saya, Ustaz. Sudah, kamu jadi imam.
Suruh ajan tidak mau, jadi imam tidak mau, maunya jadi apa?
Seneng pisan. Yang penting kita teh bisa secepatnya menikah, A.
Kalau kita udah menikah, rezeki kita teh akan bertambah. Amin, amin, amin ya Allah.
Ya sudah, sekarang kita pulang yuk. Dede cantik Asobri antar dulu.
Ya udah atuh, jangan diliatin terus cincinnya. Nanti malah jatuh cintanya sama cincin, bukan.
Aa ngomongnya kok gitu? Ntar kalau beneran gimana loh? Enggak, Asobri cuma bercanda. Iya.
Dede kan cintanya cuma sama Aa.
Dulu orang-orang mempercayakan segala sesuatunya pada kitab suci. Kalau terjadi perbedaan antara
Kitab suci dan teori manusia.
Maka orang-orang akan berpihak pada kitab suci. Karena ilmu Tuhan maha dan tidak terbatas. Tapi sekarang
Jika terjadi penyimpangan, jika terjadi perbedaan antara kitab suci dengan ilmu pengetahuan, orang-orang.
Mempercayakan kebenaran pada ilmu pengetahuan.
Dan mencap orang-orang yang berpihak kepada kitab suci sebagai orang yang
Bodoh, dungu, tidak berilmu, diolok-olok. Padahal ilmu manusia terbatas. Daya pikir manusia terukur.
Tertakar dan ada batas.

Lupa akan takaran dan batasan. Ilmu pengetahuan berubah menjadi Tuhan. Dan
Rumus serta teori adalah kitab sucinya. Dunia terbalik. Salah. Dunia sudah mau kiamat.
Astagfirullahaladzim. Saum.
Ajan. Tangan saya, Ustaz.
Betah jadi makmum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kosong kosong.
Bagaimana situasi
Oke, siap, laksanakan.
Udah siap belum?
Bagaimana situasi atau keadaan?
Oke, siap, laksanakan.
02 pencurian.
03 pembunuhan.
Aduh, susah pisan nya jadi intel teh.
Bos, Cuy teh nganterin Mimin pulang dulu ya. Udah siang.
Iya, sering-sering ke sini ya, Min.
Emak ini anggap aja neneknya Encuy.
Insya Allah nanti.
Mimin sering-sering main ke sini.
Sebentar ya, Mak.
Tunggu sebentar ya.
Iya, Kang Encuy.
Umum terjadi di kalangan TKW, cu. Kamu harus hati-hati dari awal. Kalau enggak,
Belakangan nanti malah.
Kamu pasti mikirnya mereka tuh marah-marah aja kerja.
Kamu harus benar-benar pastiin.
Anak-anak kamu itu dapat pelatihan yang baik dan benar.
Supaya mereka itu ngerti.
Soalnya setiap negara itu punya kebiasaan yang beda-beda, cu.
Seru bingits, Mams.
Mams tahu nggak? Ternyata si Kang Kusoy itu jago bingits kalau udah cerita soal Nabi.
Aku jadi makin suka sama Kang Kusoy.
Itu mah mamsnya aku cuma lagi ngambek bentar.
Soalnya kan kamu bilang kamu mau curhat sama aku.
Kalau kita mau curhat berdua.
Sebut aja namanya Kang Kusoy.
Jadi curhat nggak?
Mang Ocad mah enak.
Mau puasa begini dagangannya laku.
Dari pagi balik-balik ke pasar ngambil barang.
Mangga, mangga, mangga, silahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon didengarkan, saya ada sebuah pengumuman.
Kan?
Karena sistem pengajarannya.
Posisi Tuti saya yang menggantikan.
Karena dia belum bisa mengajar Iqro 3.
Iqro satu diajar sama Tuti.
Iqro 2 Kusoy.
Kalau sekarang dirubah Iqra 1 Idoi.